Ngapain sih lu?
Kalau nggak mau ngaku, kita bawa aja ke kantor polisi.
Jangan, jangan, jangan.
Kalau lu pada kagak percaya.
Hayu kita cari tukang bakso.
Tadi mah di ujung jalan sono.
Kalau sekarang mah nggak tahu.
Kita cari tukang baksonya keliling kampung.
Jadi ribet gini sih.
Ikut.
Ngaco lu. Ah, buru ikut.
Pak Bos, harusnya makan yang jatah nyiram pohon si Mirna, bukan saya.
Lu kagak mau.
Ya mau, tapi kan harusnya dia.
Lu pakai air yang bener dong.
Jangan dibuang-buang begitu.
Takut air di rumah habis.
Gua mah kalau air di rumah gua habis kagak masalah.
Gua bisa pesen air satu truk tangki dibawa ke rumah ini.
Gua mah khawatir aja.
Air di dalam bumi ini yang habis.
Ntar tanaman-tanaman pada mati.
Laut pada kering.
Kalau bumi mengkerut.
Kita mau tinggal di mana?
Perasaan saya tadi nanya cuma dikit doang.
Ngapa jadi panjang lebar, Pak Bos?
Gua bacain buku KUHP depan muka lu.
Apa tuh?
Acil gak mau diadain resepsi, Pi.
Mami tahu dari mana?
Kalau si Acil kagak jadi resepsi.
Jangan sampai Acil nggak mau ada resepsi.
Bakal menodai dan mengotori tradisi keluarga kita.
Kalau kotor mah suruh Mirna aja cuciin.
Bang, bener kan? Abang nemu jas ini di pinggir jalan?
Soalnya kata tuh anak, dia ngebuang jas ini di pinggir jalan.
Saya nemunya di semak-semak.
semak semaknya di mana
Di mana?
Di pinggir jalan, Mas.
Mas.
di pinggir jalan pak
di pinggir jalan mas
ya bener dong lu yang ngambil
Nah, berarti emang jas ini tuh punya saya.
Kalau gitu sekarang balikin jas.
Nggak bisa, sembarangan lu.
Gua kan boleh beli dari dia.
Loh, ini punya saya.
Gak bisa, ini punya gua.
Udah, balikin duit gue.
Ya nggak bisa lah, barang udah dibeli, nggak bisa dikembalikan.
Nih. Waduh, kayak supermarket aja lu.
Pokoknya sekarang balikin.
Loh, Mas juga ikut kejar dong.
Kan tadi Mas yang
Kembaliin dulu jasnya.
Kejar, kejar, kejar.
Hei, jas gua jas.
Ini untung baju pengantin kagak rusak, Cil.
Ini coba kalau rusak ya, Cil.
Duit dari mana buat ngegantiin?
Lu tuh ya kalau mau ngapa-ngapain dipikir dulu.
Ibu kan jadi malu sama WO nya.
Kan tukang ojek mah remnya di sini.
Iya besok, kan hari ini udah selesai.
Maaf, Pak Komar.
Saya kan seharian tadi ngajarin Pak Komar nih belajar motor.
Saya nggak dapet rejeki.
Oh, kalau mau dapat banyak rezeki mah.
Katanya harus tiap hari biar cepat bisa.
Yaudah deh, besok pagi kita belajar lagi, Pak.
Ngatain diri saya sendiri, Pak.
Ya udah, terusin aja.
Tunggu. Oh.
Mau jas gua.
Ngapain sih lu?
Lu ngambil cas gua.
Itu jas gua.
Itu jas gua.
Enak aja lu.
Ini apa, Bu?
Kain kelambu?
Ini baju pengantin.
Siapa yang mau menikah?
Ini baju bakal Acil.
Resepsi ntar. Tadi mendadak.
Baju segala. Acil. Bu, kalau ada gitu-gitu.
Tahu bapak. Emang.
Kalau Ona kasih.
Motor. Ya, enggak sih. Makanya Ona kagak kasih tahu.
Bu, kalau ada acara nyobain makanan teh, kasih tahu Bapak, biar Bapak cepat pulang.
Makanya Ona kagak mau kasih tahu bapak.
Bu, nggak ada sisanya.
Tunggu dong, capek. Aduh.
Ya, sebentar lagi juga sampai.
Ditunggu aja ya.
Tunggu, tunggu, woi. Tunggu, woi. Woi, tunggu, tunggu, woi. Woi, tunggu, tunggu, woi. Duh, ngapain sih orang-orang pada ngejarin mobil saya? Jangan-jangan.